Pemandu wisata atau tour guide menjadi salah satu profesi favorit di dunia pariwisata, termasuk di Bali.
Pemandu wisata ini seakan menjadi wajah muka pariwisata Indonesia.
Karena mereka sebagai ujung tombak yang bertemu langsung dengan wisatawan.
Tiga bus berkapasitas sekitar 20 orang bersiap mengantar rombongan wisatawan asing.
Untuk melakukan perjalanan wisata di wilayah Kuta.
Kawasan Kuta menjadi salah satu tujuan favorit wisatawan saat datang ke Bali.
Tak hanya objek wisata pantai, kawasan ini juga menjadi surga belanja beragam cenderamata.
Hingga sajian kuliner dengan aneka cita rasa baik lokal maupun internasional.
Sena Winata dan rekannya Iketut Arianto kali ini bertugas.
Menjadi pemandu wisata rombongan wisata.
Asing ini untuk berjalan-jalan di kawasan Kuta.
Keduanya memastikan para wisatawan dalam kondisi sehat, siap berwisata sebelum memulai perjalanan.
Ini adalah wisatawan asal India.
Puluhan wisatawan asal India ini datang dan telah melakukan tur selama 7 hari.
Ke beberapa objek wisata di Bali.
Beberapa pemandu wisata turut menemani para wisatawan ini.
Dan ini adalah tur terakhir mereka ke objek wisata Kuta untuk berbelanja dan menikmati kuliner.
Di akhir tur, para pemandu wisata ini tentunya harus memberikan
kesempatan untuk menikmati kuliner
Agar para wisatawan ini senang dan tentunya bisa kembali datang ke Bali.
Sena Winata adalah pemandu wisata di Bali yang telah menekuni profesinya selama 20 tahun.
Kemampuannya menjadi seorang tour guide bukan secara otodidak.
Ia mengambil pendidikan jurusan pariwisata, pernah bekerja di perhotelan,
Hingga akhirnya memilih menjadi seorang pemandu wisata.
Di usianya yang ke-55 tahun, Sena Winata mengaku tetap mencintai pekerjaannya sebagai tour guide.
meski beberapa hal yang tidak terjadi
Tantangan harus dihadapinya.
Bapak sudah berapa lama sini, Pak, menjadi tour guide?
Saya sudah menjadi tour guide kurang lebih sekitar 20 tahun.
Sukanya ya kita bertemu dengan banyak orang dari berbagai jenis bahasa dan bangsa.
Dan orangnya mempunyai karakter yang berbeda.
Jadinya ya pas kita ketemu dengan orang yang sangat mengapresiasi mengenai budaya kita.
Servis kita, dia senang datang ke Bali dan bahagia.
Semua itu menjadikan sesuatu yang menyenangkan sekali bagi kita tour guide.
Tingginya persaingan tak menyurutkan semangat Sena Winata untuk tetap eksis berkiprah sebagai pemandu wisata.
Ia pun mempelajari bahasa India menyusul jumlah wisatawan India yang ke Bali belakangan semakin meningkat.
हूँ। या अभी होटल में जाएंगे।
Sekarang kita menuju ke hotel.
Himpunan Pariwisata Bali mencatat jumlah pemandu wisata di Bali mencapai hingga 7.000 orang.
Meski profesi ini cukup menjanjikan, namun ada hal lain yang lebih menarik.
Sekedar mencari rejeki yang menyebabkan banyak orang tertarik menjadi pemandu wisata.
Kalau rezeki ya rezeki di mana-mana sih.
Saya tidak begitu concern ke sana.
Cuma yang membuat saya bertahan itu, saya senang ketemu orang.
Saya senang ketemu orang, saya senang menyerap dari mereka.
Apa sih orang sana, walaupun kita tidak pernah ke sana.
Tapi ketemu orang-orang dari luar itu membuat saya pengen tahu apa sih.
Bagaimana sih mereka di sana?
Tak hanya dituntut memiliki wawasan yang luas.
Seorang tour guide juga harus luas dan mampu beradaptasi dengan tamu yang dibawanya.
Jika sang tamu merasa puas, maka rejeki pemandu wisata tak akan putus.
Very friendly behavior and like my Sena is.

76 people from India.
To Bali. Kita akan cooking class, kemudian kenalan dengan beberapa ternak.
Adaptasi menjadi kunci utama pemandu wisata atau tour guide saat membawa tamu mereka ke tempat wisata.
Namun tentu perlu pengetahuan tentang wisata tersebut.
Seperti halnya yang dilakukan Ketut Losen.
Pemandu wisata edukasi sekaligus kepala subak di Desa Kertalangu, Denpasar.
Kecintaannya pada subak atau sistem pengairan pertanian di Bali.
Membuatnya fasih menjelaskan tentang sejarah hingga sistem pertanian di Bali kepada para tamunya.
saya juga mencari teman teman yang berkeluarga
Saya sendiri.
Saya Pekaseh, kepala subak di sini.
Lalu saya sendiri juga.
Kebetulan ini semua.
Saya sebagai salah satu anggota PPS.
Penyuluh pertanian swadaya.
Jadi saya jadi penyuluh juga, Bu, sehingga nyambunglah di sini.
Bali masih menjadi tempat pariwisata paling populer di dunia.
Data pusat statistik menunjukkan kunjungan wisatawan asing ke Bali satu tahun terakhir cukup tinggi.
Mencapai 4,4 juta orang wisatawan.
Tingginya daya tarik Bali bagi masyarakat global membuat industri pariwisata Bali.
Ini tentunya membawa angin segar bagi aktivitas tour guide di Bali.
Tak saja menjadi mata pencaharian.
Tour guide juga dituntut mempopulerkan pariwisata dan budaya Bali di dunia internasional.
Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widowati, Badung, Bali.